Dan untuk mengetahui kondisi terkini, kita sekarang sudah tersambung dengan Elvira Tanjung,
Warga negara Indonesia yang berada di Daegu, Korea Selatan. Selamat malam, Vira.
Selamat malam, Mbak Putri.
Mbak Fira, bisa diceritakan seperti yang tadi saya sampaikan.
Wilayah Daegu sekarang menjadi zona perawatan virus corona.
Apa yang sehari-hari berlangsung sebenarnya di Daegu setelah dijadikan zona perawatan ini?
Iya, pada awalnya pada saat Daegu itu dinaikkan menjadi zona merah.
Semua warga di Daegu itu tidak boleh keluar rumah.
Jadi pemerintah setempat juga sudah memberikan informasi-informasi melalui televisi.
Melalui media sosial dan juga melalui SMS yang dikirimkan ke kita semua.
Bahwasannya tidak boleh ada kontak fisik maupun kontak dengan public place.
Dan juga menghindari tempat-tempat keramaian. Setelah itu mencuci tangan.
Dan menjaga, intinya untuk mengisolasi diri sendiri.
Dan pada saat itu karena kondisi langsung dinaikkan menjadi zona merah.
Sempat terjadi panic buying untuk warga di Korea Selatan.
Jadi mereka pada belanja di.
Supermarket supermarket besar dalam jumlah yang banyak juga.
Jadi karena memang dihimbau untuk tidak keluar rumah.
Jadi mereka menyediakan stok pangan.
Sementara sampai hari ini tadi kondisi sudah berjalan normal kembali.
Walaupun sekolah sudah diliburkan dan juga universitas-universitas.
Untuk sementara waktu ini dihentikan kegiatan perkuliahan.
Dan juga ditunda untuk.
Awal perkuliahan yang seharusnya 1 Maret jadi ditunda sampai pertengahan Maret nanti.
Sementara itu kalau kita lihat kondisi di
Jadi tidak seperti tidak.
Tidak begitu menakutkan seperti yang diberitakan di luar Korea.
Bahwasannya Daegu itu sudah menjadi kota hantu seperti itu yang mencekam seperti itu.
Tapi ternyata tidak.
Jadi masih ada toko-toko.
Yang juga buka meskipun tidak banyak warga yang berkunjung.
Tapi masih ada gitu loh.
Jadi transportasi umum juga beroperasi normal.
Pasar juga semuanya masih normal, masih ada orang yang belanja, masih ada orang yang jualan.
Dan untuk universitas sendiri, karena kebetulan saya tinggal di lingkungan Kyungpook National University.
Tidak terlihat banyak orang berkeliaran di jalanan.
Karena biasanya juga masih ada orang yang berjalan ataupun duduk di sekitar taman.
Tapi sekarang tidak terlihat.
Tapi bisa dilihat banyak kendaraan-kendaraan yang parkir di area gedung.
Itu artinya ada orang gitu.
Karena kalau memang libur seperti hari Minggu ataupun tanggal merah, sama sekali tidak ada mobil gitu.
Setengah lebih kasus corona itu kan berada di.
Berpusat tidak di gereja Shincheonji ya.
Tempat tinggal Anda dengan wilayah ini jauh atau dekat, Vira?
Tempat tinggal saya dengan Shincheonji Church ini sekitar 6,3 kilometer.
Sementara untuk Kyungpook National University Hospital itu hanya berjarak sekitar 2,4 km.
Saat ini kalau misalnya sehari-hari masih, artinya masih normal, tidak?
Tidak semencekam yang Anda katakan tadi, tidak semencekam yang disampaikan di media.
Ini kan ada gambar yang Anda kirim kepada kami, gambar di pasar.
Tapi apakah kondisi pasar memang sesepi itu sehari-hari atau memang ini sebenarnya ada dampak sebenarnya?
Dampak pasti ada.
Karena memang pasar tidak.
Sesepi seperti hari ini gitu loh.
Tapi maksud yang ingin saya sampaikan di sini bahwasannya kegiatan tetap berjalan.
Orang-orang di Korea itu.
Mereka kan kooperatif dengan pemerintahnya.
Jadi itu hanya pilihan gitu kalau menurut saya.
Kalau mereka mau keluar ya mereka harus.
Pakai masker dan juga selalu disinfektan di mana-mana.
Kalaupun mereka memilih untuk stay di rumah ya.
Itu pilihan mereka.
Kalau mereka mau keluar, mau makan di luar, ada.
Bukan berarti itu tidak ada.
Bagaimana dengan Anda?
Juga menumpuk pangan misalnya.
Di rumah atau tidak?
Atau ya keluar, keluar biasa saja.
Makan di luar seperti biasa?
Kalau saya pribadi awalnya.
Ikut-ikutan panik buying.
Jadi saya udah sempet nyetok di rumah.
Udah sempat nyetok.
Beli makan dari luar saya enggak.
Karena saya juga menjaga.
Mencoba meminimasi kemungkinan-kemungkinan.
Terjangkitnya virus corona itu tadi.
Bagaimana dengan pemberitaan di media Korea Selatan?
Virus ini, kemudian terkait di wilayah Daegu sendiri seperti apa.
Sudahkah kemudian ada
Prediksi oleh pemerintah Korea Selatan.
Seberapa jauh virus ini akan menginfeksi.
Seberapa luas dampaknya yang kira-kira akan terjadi?
Sejauh ini yang diberitakan.
Pasien yang terjangkit virus corona ini semakin bertambah.
Tetapi dengan bertambahnya.
Tapi bertambah juga orang-orang yang berhasil disembuhkan.
Jadi sejauh ini sih belum ada pemberitaan lebih lanjut dari pemerintah.
Hanya saja kalau misalnya kayak kemarin.
Apa namanya, kekurangan masker ya di sini.
Langsung sudah ada kalau yang saya lihat dari televisi itu.
Langsung sudah ada mass production gitu.
Tapi mungkin belum sampai ke.
Apa namanya, ke toko-toko setempat.
Karena kalau yang saya lihat dari yang diberitakan di televisi itu.
Mereka masih mengutamakan untuk.
Pekerja-pekerja yang ada di lingkungan rumah sakit maupun di.
Lingkungan-lingkungan publik seperti bandara.
Fira, bagaimana dengan KBRI?
Apakah terus
Ada informasi, ada update dari KBRI?
Nah, untuk KBRI, KBRI sendiri sangat kooperatif dan sangat peduli dengan kita yang ada di Korea.
Khususnya di Daegu, wilayah selatan.
Sampai saat ini KBRI terus memantau dan sudah memberikan.
Instruksi-instruksi terkait.
Untuk mencegah virus corona sama seperti yang diinstruksikan oleh pemerintah Korea.
Dan juga KBRI juga menghimbau agar kita
Tetap tenang dan juga kooperatif.
Kita mengikuti apa yang di.
Diperintahkan oleh pemerintah setempat.
Seperti yang saya lihat dari laman KBRI hari ini.
KBRI sendiri sudah membentuk tim khusus.
Namanya Tim Aju.
Tim ini tuh dibuat untuk memantau kondisi di wilayah selatan.
Jadi mereka membentuk satu tim dan ada poskonya juga yang mana posko itu bertempat sekitar 53 km dari Daegu atau 45 menit dari Daegu.
Oke, baik. Elvira Tanjung, WNI yang berada di Daegu, Korea Selatan.
Terima kasih sudah berbincang malam hari ini bersama kami di.